Mabes Polri membenarkan telah menangkap 10 orang yang diduga hendak melakukan makar terhadap pemerintah Republik Indonesia.
Ke-10 orang itu kini diperiksa di markas Komando Brimob di Kelapa II, Depok.
Kepala Biro Penerangan Masyarakat Mabes Polri, Komisaris Besar Polisi Rikwanto.
Mengatakan tim dari Polda Metro Jaya mengamankan 10 orang dari lokasi berbeda-beda pada Jumat dini hari.
Ke-10 orang tersebut yang berinisial ada AD, kemudian RS, AD lagi, KZ, E, SB, RA, FH, JA, dan RK.
Ini nama-namanya sebenarnya sudah Anda ketahui karena beberapa adalah artis, ada tokoh publik.
Mereka ini diperiksa di Markas Komando Brimob Kelapa II, Depok, Jawa Barat.
Polisi akan mengenakan pasal 107 ayat 1 tentang pemimpin dan pendana tindakan makar.
Dengan ancaman 20 tahun penjara hingga seumur hidup serta pasal 207 Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik.
Orang tadi pagi antara jam 3 sampai jam 6 pagi.
Orang ini adalah inisial AD, kemudian inisial E, kemudian inisial AD lagi.
KZ, FA, RA, RS, SB, JA, dan RK. Diamankan.
Dan dilakukan pemeriksaan terhadapnya di Makobrimob 8.
Jadi penyidik Polda Metro Jaya mengamankannya di sana untuk dilakukan pemeriksaan.
Kepada mereka, sesuai dengan pasal tadi yang disampaikan.
Adalah pasal 107 juncto 110 juncto pasal 87 KUHP.
Ya, tadi sambil Anda mendengarkan pernyataan pers dari Komisaris Besar Polisi Rikwanto.
Anda juga bisa menyaksikan tadi gambar-gambar di mana para aktor-aktor atau tokoh-tokoh yang kemudian hari ini.
Sudah dicokok atau mungkin dibawa oleh Polda Metro Jaya ke markas Brimob untuk dimintai keterangannya.
Dan sudah ditetapkan.
Kalau tadi saya baca dari beberapa situs online dan juga komentar dari Mabes Polri bahwa mereka sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Tapi kepolisian masih belum mengetahui apakah para aktor-aktor atau tokoh-tokoh yang kemudian hari ini dimintai keterangan.
Di Mako Brimob Kelapa II Depok akan langsung ditahan atau tidak.